Bicara mengenai Lembaga Pemasyarakatan 2A Banceuy yang terletak di Jalan Soekarno-Hatta, Bandung, Jawa Barat.
Ini merupakan lapas rujukan kasus narkoba.
Saat ini lapas dalam keadaan kelebihan kapasitas.
Lapas Banceuy berkapasitas 600 orang.
Jumlah narapidana sepanjang Januari hingga April 2016 berfluktuasi.
Pada bulan Januari 2016 ada 816 narapidana.

Sedangkan pada bulan Januari 2016, jumlah narapidana berkurang menjadi 793 orang.